Qatar sudah lama menjalin hubungan dagang dengan Indonesia.
Pada tahun 2016, nilai ekspor Indonesia ke Qatar.
Bernilai 57,5 juta dolar Amerika Serikat atau 776 miliar rupiah.
Sedangkan untuk impor bernilai 745 juta dolar Amerika Serikat.
Atau sekitar 10 triliun rupiah.
Untuk kerjasama Indonesia dengan Qatar.
Indonesia dan Qatar melakukan perjanjian kerjasama bebas visa.
Bagi pemegang paspor dinas dan diplomatik.
Sedangkan untuk di bidang pariwisata,
KBRI Doha mengupayakan promosi pariwisata.
Yang menampilkan iklan Wonderful Indonesia.
Yang tayang di TV Al Jazeera sebanyak 7.884 sampai akhir tahun 2016. Di bidang tenaga kerja, pemerintah Qatar menambah kuota bagi tenaga kerja Indonesia terampil sebanyak 24.000 TKI. Kita ke Istana Bogor, sudah ada koresponden CNN Indonesia Femi Afriyadi. Femi, seperti apa konkret poin kerjasama ekonomi antara pemerintah Indonesia dan Qatar? Ya, selamat siang Elvira. Sebenarnya kunjungan Emir Qatar hari ini tidak hanya melakukan beberapa kerjasama, yakni di ekonomi juga tentu tadi yang tadi Anda sebutkan bahwa ada kerjasama ekonomi dengan nilai perdagangan yang cukup besar antara Indonesia dengan Qatar. Tapi juga sejumlah kerjasama tadi disepakati di pertemuan bilateral antara kedua pemimpin negara.
Di Istana Bogor, Jawa Barat ini. Dan kalau tadi kita mengamati dan mencerna apa yang tadi menjadi perjanjian ataupun juga kesepakatan kedua negara untuk bekerja sama.

Salman Arab Saudi yang beberapa waktu lalu juga berkunjung atau bertandang ke Indonesia.